Dan sekarang saatnya kita melihat suasana sahur pertama di Bandung, Jawa Barat.
Ada Rizka Rizlia di sana.
Rizka, ini kalau kayak saya bisa mencium aroma-aroma yang menyenangkan sepertinya. Aduh, udah bikin lapar ya.
Mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami di mana Anda berada saat ini.
Dan bagaimana suasana tempat sahur Anda melaporkan?
Ya, selamat sahur Reza dan Ayuna.
Saat ini betul saya sedang berada di kawasan Punclut Atas.
Yang memang di sini terkenal nih dengan saung-saung dengan makanan Sunda dan ragam sambal tadi ya yang menggugah selera.
Tapi untuk menuju ke sini nih, ini jaraknya sekitar 10 sampai 13 km dari pusat kota Bandung.
Dan untuk mengakses ke kawasan Punclut ini memang jalannya agak menanjak dan berkelok.
Sehingga dipastikan nih kalau datang ke sini, tips dari saya, pastikan kendaraan dan juga kondisi tubuh Anda sedang prima.
Nah, untuk mengetahui seperti apa atau ada menu apa saja ya untuk sahur kali ini.
Ini bisa dilihat ya, Reza dan Ayu dari etalasenya sendiri, aduh benar-benar menggugah selera.
Ada tadi benar ada ikan asin peda, ada cumi asin, ada jambal roti, belum lagi ada sate udang.
Dan ada sate usus sama sate kulit yang aduh ini cocok banget deh pokoknya ya untuk dimakan pakai sambal dan juga pakai nasi merah.
Nah, daripada kita lihat dari luar, gimana kalau kita lihat langsung ke dalam seperti apa?
Ya, kita lihat ya, termasuk juga kita akan ngobrol-ngobrol dengan salah satu karyawan atau pengelola dari saung, salah satu saung di kawasan Punclut ini.
Halo Akang, Kang Asep sini dong, deket-deket, jangan jauh-jauh.
Kang Asep boleh dijelasin nih, menu yang paling andalan di sini ada menu apa, Kang?
Menu andalannya paling asin peda bakar, ayam bakar, paling pete bakar.
Waduh, ada petai bakar juga ternyata.
Nah, kalau dari harga.
Gimana deh Kang harganya, range harganya berapa Kang?
Harganya dari mulai 2.000 sampai yang paling mahal itu 100.000.
Oh, ternyata ada mulai dari Rp2.000 loh, ini benar-benar terjangkau kan ya Reza dan Ayu.
Dan yang menarik nih tadi Kang, saya lihat tadi akan cerita soal sambal terasi ya.
Di sini khasnya sambal terasi.
Iya, sambal terasinya kita lihat nih.
Lihat menggugah selera sekali kan Ayu dan Reza.
Dan tapinya ya, kalau disantap saat sahur ini sepertinya kita harus bijak juga ya dan hati-hati.
Ketika mau menyantap sambal sebagai menu sahur.
Dan selain ada menu-menu yang di sini juga, apalagi nih Kang spesialnya nih Kang?
Apalagi Ramadan, di bulan Ramadan ini buat sahur sama buka apa spesialnya, Kang?
Kalau jeroan, tadi kan ada babat.
Ada babat, ada tamusu.
Nah, kalau misalnya kita udah pesen nih, ini.
Bisa langsung duduk atau makan di saung-saung yang ada di sebelah kiri saya.
Kita coba lihat ya, karena memang di sini konsepnya saung-saung Sunda seperti itu ya.
Jadi kita bisa langsung duduk lesehan di sini.
Karena memang konsepnya di sini lesehan.
Dan yang menarik nih, sambil lesehan, sambil nunggu makanannya datang.
Bukan cuma bisa makan enak dan makan dengan lahap gitu ya, tapi lihat dong di sini.
Pemandangannya Ayu dan Reza.
Ada pemandangan kota Bandung dari atas ketinggian.
Karena memang kawasan Punclut ini berada di atas ketinggian sekitar 800 sampai 1000 meter di atas permukaan laut.
Sehingga kota Bandung dari atas ketinggian ini benar-benar bisa terlihat cantik begitu ya.
Jadi bukan hanya menikmati makanan, tapi juga bisa menikmati pemandangan kota Bandung dari atas ketinggian. Reza dan Ayu.
Aduh, paket lengkap ya.
View-nya bagus, makanannya enak, harganya terjangkau.
Tadi saya semuanya tergoda sebenarnya.
Kalau bisa terbang, mau langsung terbang ke sana gitu ya.
Rizka Rizlia, terima kasih atas laporan Anda dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas dan jangan lupa santap sahur ya.